Pelayanan instalasi gawat darurat di Rumah Sakit Engku Haji Daud Provinsi Kepulauan Riau.
Yang berada di Tanjung Uban, Kabupaten Bintan ditutup karena salah satu orang perawat positif COVID-19.
Sebelumnya pada 13 November lalu, pelayanan instalasi gawat darurat Rumah Sakit Raja Ahmad Tabib Provinsi Kepulauan Riau.
Juga ditutup akibat dokter dan perawat positif COVID-19.
Perawat di Rumah Sakit Engku Haji Daud tersebut positif COVID-19 setelah tertular dari sang istri.
Yang merupakan tenaga kesehatan di Rumah Sakit Raja Ahmad Tabib.
Tenaga kesehatan yang kontak langsung dengan perawat positif COVID-19 juga dilakukan swab test.
Sambil menunggu hasil swab test, 26 tenaga kesehatan yang terdiri dari dokter dan perawat.
Melakukan isolasi mandiri di kediamannya masing-masing.
Segera setelah hasil swab test untuk dua.
setelah hasil swab test dua puluh enam tenaga kesehatan yang terdiri dari dokter dan perawat
Kita langsung bisa membuka layanan seperti sedia kala.
Sementara itu, Dinas Kesehatan dan petugas Satpol PP Kota Cirebon, Jawa Barat.
Selasa siang juga menutup sementara 9 apotek dan toko alat kesehatan.
Hal ini dilakukan menyusul adanya 19 karyawan terkonfirmasi COVID-19.
Ke-19 karyawan tersebut hingga saat ini masih menjalani
Pihak Dinas Kesehatan juga melakukan uji swab kepada seluruh karyawan lainnya.
Untuk memastikan kondisi seluruh karyawan dan masih menunggu hasilnya.
Adanya 19 orang yang terkonfirmasi ini diduga tertular dari 5 karyawan yang terkonfirmasi COVID-19.
Namun kondisinya sudah sembuh.
Sekarang masih ada sisa 20 lebih, 25 lebih yang nunggu hasil.
Tapi sebelum mencapai itu kita harus tutup semua untuk memutus mata rantai, Mas.
Tujuannya untuk melindungi masyarakat.
Dan keluarga besar pasukan juga justru yang kita lindungi.
Bukan berarti kita tutup untuk memutus kegiatan ekonomi, enggak, Mas.
Begitu nanti sudah negatif semua hasil swabnya, buka lagi otomatis.
Pihak Dinas Kesehatan terus memantau perkembangan kondisi ke-19 karyawan yang terkonfirmasi positif.
Tim Liputan CNN Indonesia.